Bahan baku juga sudah naik. Lo butuh berapa lagi sih? 5 juta lagi, Bang. Iya, ya. Udah, ntar gua kasih lo.
5 juta ya. Tapi lu ingat, habis ini gua mau tahu kasetnya Ella tuh kelar dan cepat.
Beredar, ya? Beres, Bang. Ya udah, gua ambilin duitnya dulu deh. Halo, Eng. Itu gimana tuh kabarnya kaset bini gue? Iya, udah kelar. Lu kan udah lihat sendiri hasilnya. Gue tinggal ngederin doang kok.
Lu sabar dikit ngape? Gua udah sabar. Masa udah berbulan-bulan belum kelar juga sih? Sabar tuh ada batasnya, Eng. Gimana gua mau sabar lagi nih? Terus gimana? Lu mau
Ngedarin sendiri. Enak aja lu ngomong. Gua kan udah bayar lu. Lu dong yang ngedarin. Masa lu nyuruh-nyuruh gua sih? Makanya lu yang sabar dong. Berapa lama lagi gua harus nunggu, Eng? Lah, gue juga.
Belum tahu. Gini-gini gue juga usaha. Bukan gue duduk-duduk doang.
Yang sabar ya.
Mungkin ini semua bukan rezeki kita.
Bukannya itu, Bang.
Ella mah ikhlas, Bang.
Rekaman nggak jadi.
Ella khawatir rumah kita, Bang.
Abang gadain rumah.
Kalau albumnya nggak jadi.
Rumahnya bisa jadi milik orang, Bang.
Jatuh juga dah laki gua.
Bener juga lo, La.
Bentar.
um mini untarundang kita
Penjara.
Gimana kabarnya?
Nyak kebetulan lewat, terus mampir.
Pengen lihat rumah lo diurusin kagak?
Iya, sekalian pengen tahu.
Sheila bisa kagak ngurus rumah.
Punya rumah tuh kagak gampang.
Lo mesti kudu urusin nih rumah nih.
Jangan lo jual.
Kecuali kalau mau beli yang baru atau yang lebih gede.
Kok jadi pada diem?
lo denger kacau kacau ya
Makasih.
Lu apaan sih dah? Bawel banget lu.
Udah deh, Nya.
Masuk aja dulu. Makan apa kek?
Minum dulu, Sheila juga baru masak nih.
Udah, kita pulang dah. Iya, udah.
Ya Allah, ya Tuhanku.
Hamba tahu ya Allah, di balik
Kesulitan yang Engkau berikan kepada hamba, ya Allah.
Mungkin ada hikmah.
Dan berkahnya ya Allah.
Ya Allah, ya Tuhanku.
Ya Allah, ya Tuhanku.
Berikanlah ya Allah.
Untuk memecahkan masalah.
Yang sangat berat hamba alami ini, ya Allah.
Ya Allah, ya Rob.
Hanya kepada Engkau.
Engkau Maha Pengasih lagi Maha Penyayang ya Allah.
Om.
Agil, udah malam.
Tidur dulu sana, tidur sama Jihan.
Abang apa sih bengong aja?
Mikirin apaan sih?
Iya sih, si Dueng tuh mau bohongin kita lah.
Kapan beredarnya lagi tuh kaset?
Ya udah deh, abang bantu doa aja.
Ntar kalau abang pikirin, abang jadi sakit.
Mendingan abang makan dulu aja ya.
Udah deh, ntar aja deh.
Nonton TV aja dah.
Pasang telinga satu hari.
Bisa jadi artis, lebih bervariasi, lebih unik, lebih menghibur, luar biasa.
Makanya siapkan diri Anda. Apaan tuh, Bang? Siapa tahu Andalah calon bintang berikutnya.
Oh.
Banget TV-nya, Bang.
Bukan TV-nya lah.
Abang yakin lu bakal menang deh, La.
Berat amat sih, Bang, tangannya.
Bang. Ella berangkat dulu ya, Bang.
Soalnya lagi ada yang cari mobil.
Abang mau cariin musuhnya nih.
Yaudah bang, gak apa-apa.
Sekarang abang ngurusin aja bisnis abang.
Lah, lo yakin mau ikutan acara ini?
Mumpung ada kesempatan, Ella mau nyoba.
Kan abang dengar sendiri.
Orang siapa aja juga pasti bisa ikut.
Di rumah nggak ada yang jagain?
Yaudah, hati-hati ya.
Ella pamit dulu ya.
Ntar kalau mama ke belakang, dapat depannya lama lagi deh.
Tapi Agil udah capek.
Nih lihat nih Dedek tuh.
Kok Agil yang gede malah rewel sih?
Maaf buat para peserta yang lainnya, formulirnya udah habis tuh.
Saya pengen banget ikut acara Dangdut Mania nih, Mbak.
Aduh Mbak, maaf udah habis formulirnya.
Ya Allah, Mbak. Saya tuh udah antri dari pagi, Mbak.
2 minggu lagi aja ya ke sini.
Maaf banget, Mbak. Formulirnya udah habis. Saya nggak bohong.
Tega banget dah.
Nyak, itu Nyak dari jalan-jalan.
Mama mau ikut daftar Dangdut Mania.
Mau ikutan lomba di TV.
Jadi penyanyi kafe aja kagak beres mau ikutan lomba di TV.
Yang ada ntar malu-maluin.
Tapi Nya, mendingan juga kita anterin Ella dulu ya.
Kok gimana sih, Pak? Kita kan buru-buru.

Ella udah biasa kok naik angkot.
Kita naik angkot aja ya, Gil.
Tapi Agil juga suka naik mobilnya nenek, adem.
Lain kali aja ya, nanti juga bisa naik mobil nenek ya.
Oh iya, Nyak. Nggak apa-apa, Nyak. Ella naik angkot aja.
Ella juga masih ada perlu.
Atau Agil sama Jihan sama nenek.
Aja yuk.
Gak usah.
gak usah nya
Kasih.
Lah, tadi abang ketemu samanya.
Terus Nyak bilang,
Yang gak suka banget kalau lo ikut Dangdut Mania.
Emang apa sih, Bang? Emang Ella nggak pantas apa ikut acara gituan di TV?
Bukan begitulah.
Nyak sama Odah tuh nggak pernah percaya sama lo.
Ella mau terus berusaha, Bang.
Ella mau buktiin sama Nya, sama Oda.
Kalau Ella tuh bisa.
Ella nggak mau.
Yang seburuk mereka kata, Bang.
Bang, pokoknya Ella terus ngehargain Bang.
Menghormati keluarga abang.
Tapi Ella juga mau terus berjuang, Bang.
Buat anak kita, buat keluarga kita.
Begitu Ella yakin juga, Bang.
Mungkin di jalan udah Allah kasih nih, Bang.
Dan juga anak-anak.
Boleh ya, Bang?
Kasihlah kesempatan ya, Bang.
Tunggu dulu lah.
Abang nggak pernah ngeliat Ella seyakin.
Ya.
Mudah-mudahan apa yang Ella yakinin.
Itu semua bisa berhasil, ya.
Abang akan selalu mendukung.
Makasih banget ya, Bang.
Alhamdulillah, makasih ya, Bang. Ya.
Pokoknya gue yakin semua akan mendukung lo lah.
Makasih ya, Bang.